Keliling Dunia dalam 80 Hari, bagian ke-8.
Sankasha wa nekyo teki desu.
Aku akan segera mati.
Maksudku, perjalanan ke.
Keliling dunia dalam 80 hari.
Putri, apa kau baik-baik saja?
Aku benar-benar khawatir tentang Pespartu, Tuan Fogg.
Sudah begitu lama.
Apa kau sungguh berpikir dia ada di Jepang?
Putri, di saat situasi seperti ini.
Akan lebih baik untuk memikirkan yang terbaik.
Untuk semua yang aku tahu, Pespartu di Jepang.
Mencari jalan keluar.
Aku tidak bisa bergerak.
Kau beruntung bisa menari di beberapa pertunjukan pertama.
Aku diminta untuk melatih harimau.
Tidak mudah untuk bertahan hidup di sirkus.
Andai saja Pespartu bisa memberitahu pria Jepang yang baik ini.
Bahwa dia tidak pernah ingin bekerja di sirkus.
Kebetulan, ketika para perompak meninggalkan Inspektur Fix dan Pespartu di dermaga di Jepang.
Tak satu pun dari mereka punya uang atau makanan.
Mereka lapar dan haus.
Mungkin jika kita bisa menjual.

mereka lapar dan haus

Jam tanganmu, kita bisa menjualnya.
Ini adalah pusaka keluarga aku.
Ini telah diturunkan oleh kakek kakek kakek buyutku.
Untuk kakek, kakek, kakek buyutku.
Untuk kakek, kakek, kakek buyutku.
Untuk ayahku sendiri.
Sebenarnya itu untuk kakek, kakek, kakek, kakek buyutku.
Sebenarnya ada berapa kakek buyutmu itu?
Kulihat kau belum menyesuaikan jam tanganmu dengan waktu standar internasional.
Apa kau tidak mengerti arti pusaka keluarga?
Jam tangannya tidak salah, waktunya yang salah.
Setelah mengembara dari satu tempat ke tempat lain, mereka menemukan sebuah air mancur tua.
Mari kita coba keberuntungan kita dengan lempar koin.
Mungkin kita mendapatkan makanan dari situ.
Kau pikir jika kita punya koin, akan kubiarkan untuk dilemparkan?
Beraninya kau bicara padaku seperti itu. Aku polisi.
Oh ya, kenapa kau tidak bisa melakukan satu hal yang baik?
Kau tahu apa? Aku pikir kau pembohong.
Kau telah berbohong tentang segalanya dan kau hanyalah pencuri yang mencoba mencuri uang dari Tuan Fogg.
Oh, tentu saja. Itulah mengapa aku di sini menunggu koin.
Daripada bersama Tuan Fogg itu dan melihat perampokannya.
oh itu benar
Aku.
Tidak, lepaskan dulu rambutku.
Kenapa? Itu juga merupakan pusaka keluarga.
Oh, luar biasa, sungguh luar biasa.
Kalian berdua adalah badut yang kucari.
Aku punya sirkus, kau tahu, dan kalian berdua akan menjadi pemain yang hebat.
Apa kau menawarkan pekerjaan?
Aku adalah polisi.
Ada apa dengan kalian?
Apa kalian tidak punya rasa hormat?
Aku seorang pemain, kalian semua konyol.
Apa kau sudah gila?
Karena kau kita tidak punya tempat untuk pergi, kita tidak punya uang untuk makan.
Apa kau punya rencana lain?
Maafkan kami, tolong. Kami pasti akan bekerja untukmu.
Dan begitulah cara asisten setia Tuan Fogg dan musuh bebuyutannya.
Tanya, memulai ikatan yang paling tidak biasa.
Tapi Tuan Fogg jauh dari semua drama ini dan menghadapi tantangannya sendiri.
Kau mengatakan kapal ini kuat untuk pelayaran.
Benar, kita hanya harus menunggu air pasang.
Oh ya, lebih seperti mati daripada air basah. Tunggu, di mana putri?
Apa yang terjadi?
Ayolah Tuan Fogg, bukankah kau mengatakan kita harus memanfaatkan setiap situasi dengan baik?
Selamat datang semuanya. Kalian menyukai pemain baru kami, bukan?
Jadi ini mereka, burung besar dan penari canggung.
Aku tidak bisa melakukan ini, Pespartu.
Kau setidaknya burung besar, aku penari canggung.
Pertunjukan Tuan Harito berikutnya adalah di San Francisco, Amerika.
Itu adalah perhentian berikutnya dalam perjalanan tuanku.
Kita harus tetap bersama kru sirkus. Ini adalah satu-satunya cara untuk kembali ke rumah.
Dan pertunjukan dimulai.
Bagaimana para penari ini?
Menari dengan pakaian yang begitu ketat, aku bahkan tidak bisa berkeringat.
Kenapa aku begitu dekat dengan tanah?
Apa yang terjadi adalah kabel yang terpasang untuk mengontrol penerbangan inspektur semakin longgar.
Baiklah, jadi sekarang aku menendang dua kakiku ke udara dan berbalik dan berjinjit.
Dan seperti yang diharapkan, talinya putus.
Apa yang mereka lakukan? Bagaimana bisa kau datang ke arahku?
Oh, tahukah kau, aku suka jatuh dari ketinggian.
Ada apa denganmu? Kau pikir aku melakukannya dengan sengaja?
Cukup, kalian menghancurkan acaraku. Tangkap mereka.
Jangan ikut campur dalam urusan kami, Tuan.
Itukah cara kau berbicara dengan seorang samurai?
Karena ini abad ke-18, Jepang baru saja datang dengan ide kepolisian.
Sebelum ini, ada era samurai yang bertanggung jawab untuk memulihkan dan menjaga perdamaian di Jepang.
Tapi samurai tidak diperlukan lagi. Kami adalah polisi.
Kau yang memutuskan apakah samurai dibutuhkan atau tidak?
Baiklah kalau begitu, lawan aku.
Apa kau sudah gila? Samurai itu mematikan. Ayo kita pergi dari sini.
Dengan bijaksana, para polisi segera keluar dari daerah itu.
Hei, kalian pergi ke mana?
Pespartu dan inspektur terkejut melihat penyelamat aneh ini.
Tapi begitu penyelamat menunjukkan wajahnya.
Pespartu langsung memeluk temannya dengan berlinang air mata.
Hah, aku juga merindukan temanku, Pespartu.
Ayo cepat, kapal uap kita akan berangkat. Aku punya kejutan untukmu.
Itu akan sempurna.
Inspektur Fix akan diselamatkan oleh Tuan Fogg dan akan melakukan perjalanan ke Amerika.
Dan akan menerima surat perintah dan menangkapnya. Tapi.
Aku tidak akan menerima bantuan orang ini.
Pespartu tidak ingin membohongi Tuan Fogg.
Dan juga tidak bisa memberitahu Tuan Fogg kebenaran tentang Inspektur Fix.
Tapi dia membuat pilihan.
Tuan, sebenarnya adalah.
Sudah diputuskan, burung besar tidak membutuhkan bantuan.
Dia akan tinggal bersama kami di sirkus ini dan melakukan pertunjukan.
Ini adalah Jepang.
Sekali kau mengatakan sesuatu dan kau tidak mengikutinya, itu adalah kejahatan.
Oh, tidak benar.
Oh, apa yang kau tahu? Burung besar tetap di sini.
Dan begitulah, Inspektur Fix sekali lagi menderita karena perilakunya yang sangat keras kepala.
Apakah aku tahu dia?
Ayo pergi dari sini, Tuan Fogg. Aku menunggu kejutan yang kau bicarakan.
Aku bukan burung besar.
Aku bukan burung besar.
Pespartu dan Tuan Fogg kembali ke kapal uapnya menuju San Francisco.
Dan itu adalah kejutan Pespartu.
Tuan Fogg lalu menjelaskan seluruh situasi saudaranya Mira, Gigi, kepada Pespartu.
Ya, siapa yang paling tidak tertarik untuk mengetahui apa pun selain berita bahwa putri akan.
ya siapa yang paling tidak tertarik untuk mengetahui apapun selain berita bahwa pespartu itu tidak ada
Aku sangat menyesal kau menghabiskan waktu berhargamu.
Waktuku tidak berharga jika untuk menyelamatkan seorang teman, Pespartu.
Dan sejauh menyangkut taruhan, kita sangat tepat waktu.
Selanjutnya, San Francisco.
selanjutnya san francisco
selanjutnya san francisco